Aduh, Neng Alia teh ke mana atuh ah?
Pak Haji, Neng Alianya udah ketemu belum? Belum.
Kalau gue tahu, ngapain gua sama Odi diri di mari? Masya Allah, Neng Alianya ke mana tuh ya?
Pak Haji, beneran. Tadi.
Gimana, Be? Ketemu nggak? Kagak. Ya Allah, Alia ke mana sih?
Ini kopi siapa, Mi? Kopinya Bapak, Pi.
Kok gak diminum atuh sama bapak? Tadi pas mau diminum, Haji Murad datang ngajakin Bapak mancing.
Belum ketemu. Masya Allah, Pak. Ya udah tuh, Pak. Entis ke sana sekarang. Ada apa,
Pi? Tadi Pipi teh jemput cucunya Haji Murad ke sekolah. Terus udah Pipi antar pulang.
Sekarang nggak tahu ke mana. Hilang? Iya, hilang nih. Sekarang Pipi jalan dulu.
Mau bantu nyari. Mimi ikut, Pi. Mimi mah nggak usah ikut atuh. Mimi mah di rumah aja. Pokoknya Mimi mau ikut. Ya udah atuh, ayo.
Ayo update status, silahkan. Update status.
Emang kalau aku update status, kamu mau ngapain, cuy?
Ntar semua orang yang mau beli dawet lu, gue kasih tahu kalau nama asli lu itu Sujono.
Jangan dong cuy, aku batalin deh cuy. Jangan ya cuy.
Nah gitu dong, Sujono.
Bukan, John aja.
Waalaikumsalam. Om Herman udah datang. Duduk dulu, Om.
Ya, ya. Makasih.
Ama Herman mau ngeteh dulu, Om.
Gak usah, Tat. Kalau makmu udah siap, mau langsung berangkat aja.
Yaudah kalau gitu tunggu sebentar ya, Om.
Aduh, Neng Alia teh ke mana atuh ah?
Pak Haji, Neng Alianya udah ketemu.

Kalau gue tahu.
Ngapain gua sama

Ya Allah, Neng Alianya ke mana tuh ya?

Beneran. Tadi saya udah nganterin Neng Alia sampai rumah.
Ya, gue percaya sama lo. Sekarang saya cari lagi.
Masalahnya nyarinya ke mana lagi atuh Ji?
Kalau gue tahu ke mana nyarinya, langsung gue samperin, nggak usah nyari lagi.
Ya udah kita nyarinya nyebar aja. Pak Haji sama saya ke sana.

Ke situ, yuk.
Mimi mah tunggu di sini aja ya, temenin Po Uyuy.
Mai udah siap?
Kalau gitu kita langsung berangkat aja ya.
Tat, mak jalan dulu ya.
Iya, Mak. Jangan lupa ya bawain makanan buat Tati.

Alia kagak ada.
Emang tadi di mana?
Lu dicari ke mana aja emang?
Ya udah dah, gua ke sana.
Abang gak jadi makan.
Cucunya Haji Murad hilang.
Abang juga gak ngerti.
Tadi dijemput di sekolah sama Tisna.
Terus diantar ke rumahnya.
Terus kagak ada.
Tapi carinya ke mana?
Ya nggak tahu.
Namanya juga nyari.
Lo benar nurunin dia di rumah Haji Murad?
Yakin atuh, Jak.
Kan tadi saya udah cerita.
Karena ongkosnya disuruh minta semangkongnya.
Ya udah dah, lo telepon si Pur.
Emang Pur tahu di mana Neng Alia?
Biar dibantuin ikut nyari.
Ya udah gue ke
Itu sekarang.
Ialah tukang ojek yang ditanya sama tukang dawet.
Semoga Allah mengampuni dosa-dosanya.
Mau pada ke mana lu?
Gue ikut dah.
Tumben lu baik sama gue.
Saya baru pulang kerja.
Belum lihat Alia tuh dari tadi.
Makasih ya, Mbak ya.
Mau nyari ke mana?
Mulai dari sekolahnya aja.
Jauh atuh, Jak.
Lu mau dibantu nyariin kagak?
Ya mau, Jak.
Ojak kenapa ya, Pur?
Bawaannya teh kesel aja.
Belum makan siang kali.
Saya juga belum, Pur.
Lah gue juga.
Lu lihat si Alia kagak?
Emang kenapa, Be?
Udah kagak usah ditanyain.
Capek gue ngejelasinnya.
Lo udah punya HP belum?
Daelah.
Kalau udah punya.
Gua kagak bakalan repot.
Malah nyalain gue.
Elo, elo, udah tuh malah ribut.
Kita cari lagi Alianya. Ah.
Sabar atuh, Mbak.
Kan masih dicariin.
Alia kenapa-napa, Teh. Maaf, Mbak, kalau boleh saya tahu, kenapa suami saya yang jemput Alia?
Ke sekolah? Tadi saya lagi ada pengajian, jadi nggak bisa jemput Alia. Oh. Teteh pasti ngerti.
Punya anak. Maaf. Iya, nggak apa-apa. Mai, apa Mai tidak ada rencana untuk menikah lagi?
Maya udah tua, Bang. Malu sama yang muda. Apa ada alasan lain?
Sama Mae udah tua begini. Abang.
Mai mau jadi istri abang?
Gimana, Be? Ketemu belum? Belum. Udah, lapor polisi aja. Beh, kalau
Lapor polisi itu harus 2 kali 24 jam. Lu tahu dari mana nih? Kata almarhum awal ya?
Udah pulang diantar Om Tisna.
Terus manggil mama.
Tapi nggak ada yang nyaut.
Ya udah, karena Alia lapar habis latihan nari di sekolah.
Terus beli ketoprak sama main di sana.